Lowongan kerjanya masih ada?
Jadi tukang cuci mobil.
Saya mau ngelamar.
Sebentar, saya kasih tahu si bos dulu.
saya permisi dulu
Mau ngelamar kerja.
Tapi saya baru nanya ke salah seorang yang kerja.
Dia sekarang mau bilang ke bosnya dulu.
Kata Bubun.
Kang Gobang mau jualan nasi.
Iya, kalau ada modalnya.
Karena kalau kerja saya udah dua kali.
Harus keluar karena alasan yang sama.
Kalau modalnya bisa diusahain.
Usahain dari mana?
Dari Kang Mus.
Teleponannya kita terusin nanti.
Ada orang yang tadi saya tanyain soal lowongan kerja.
Alhamdulillah saya diterima.
Mulai kerja besok pagi.
Gak ikut kabur.
Gak usah diajak ngobrol.
Langsung kita hajar aja.

Kau.
Halo? Udah nih.
kau ini keroyok
Ini akibatnya kalau kamu bikin komandan sama wakil komandan marah.
Kalian harus berhenti narik iuran dari pedagang kaki lima di wilayah Bapak.
Kalau kalian masih nekat narik iuran ke pedagang kaki lima di wilayah Bang Edi.
Kalian boleh pilih.
Mau kiri atau kanan?
Kiri rumah sakit.
Di warung kopi.
Lagi ngopi di warung.
Kenapa ngopinya nggak di rumah aja? Lebih murah.
Saya butuh ganti suasana.
Bosen di rumah aja.
Gimana? Udah dapat kerjaan lagi?
Baru mulai kerjanya besok.
Sekarang mau pulang dulu.
Oke, saya juga pulang.
Saya udah dapat kerjaan lagi.
Di tempat cucian mobil, baru mulai kerjanya besok.
Sekarang mau pulang dulu.
Ke rumah Bubun?

Oke.
Kirain kamu mau kabur juga.
Kita kemarin sengaja nyari mereka.
Sekarang mereka datang.
Kenapa kamu malah kabur?
Kemarin kan kita berempat.
Sekarang cuma berdua.
Kamu dikeroyok Agus sama Yayat? Iya, dia kabur. Salah paham. Salah paham apa? Kirain dia mau kabur.
Juga. Oyon mana? Pulang dulu, tadi ditelepon dari rumahnya. Ibunya sakit.
Masih sakit perut? Iya.
Saya ikut ke belakang. Ya.
Akang mau ke kamar mandi? Iya. Ada Cedo.
Mudah-mudahan ibunya cepat sembuh.
Terus gimana? Agus sama Yayat, kita mau susul? Kamu berani nggak? Kita nunggu Oyon aja.
Kan Oyon ibunya lagi sakit. Kan udah kita doain. Oyon jangan diganggu.
Biarin dia ngurus ibunya dulu. Jimmy takut kalau kita cuma berdua.
Berani nggak? Berani. Tapi gimana kalau kita minta bantuan orang lain?
Backing kita, Kang Cecep sama yang lain. Nggak usah mereka, kita minta bantuan Didu aja.
Didu kan nggak suka Agus sama Yayat. Pasti semangat. Coba aja kamu telepon.
Iya. Terus. Terus. Terus. Terus. Ya, cukup.
Halo. Ini Utar. Iya, tahu. Nomor HP kamu masih ada di HP saya. Kita kan sekarang udah satu grup lagi.
Ya, kenapa? Kemarin saya sama Oyon dihajar Agus sama Yayat. Terus? Tadi giliran Udan. Jimmy ke mana? Dia kabur.
Kabur. Terus? Oyon sekarang nggak ada. Dia lagi pulang. Ibunya sakit. Terus? Kalau kamu mau dan ada waktu, bantu saya sama Udan balas dendam. Balas dendam ke Agus sama
Iya.
Oke, saya.

Ceu Edo belum keluar.
Saya sama Iwan mau pergi dulu.
Mau pulang, sakit perut.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah

alhamdulillah pintu rejekinya lagi dibuka
mudah mudahan yang sekarang nggak harus buru buru keluar lagi
Enak ya, baru keluar.
Sebentar.
Keluar lagi. Amin.
Jangan khawatir, tadi bumbunya udah disiapin sama Tante Syahrini.
Bagus deh. Neng jadi tenang.
Saya, Ujang, Kang Murad sama Iwan sudah rundingan.
Sepakat mau bantu Kang Gobang bikin usaha.
Kita bantuin nyiapin semuanya.
Kecuali masalah modal, itu nanti dari Kang Mus.
Kalau minta bantuan.
Gak usah malu, bukan Kang Gobang yang minta.
Ide awalnya justru dari Kang Mus.
Kang Mus kan nyuruh kamu bantu saya, bukan mau ngasih modal ke saya.
Kalau nggak mau dibantu Kang Mus, modalnya dari mana?
Keuangan saya baru cukup buat kebutuhan keluarga sendiri.
Belum bisa bantu orang lain.
Berarti nggak usah.
Bilang sama Kang Mus, saya udah dapat kerja lagi.
Kalau bantuannya dialihin ke saya, boleh nggak?
Kita kemarin udah ke sini. Agus sama Yayat gak ada.
Nanti kita cari. Tunggu dulu Didu sama Iwan.
Saya permisi dulu, mau balik lagi ke kantor.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Memangnya Agus sama Yayat masih suka ke sini?
Kemarin kita udah ke sini, nggak ada.
Kenapa sekarang ke sini lagi?
Yang penting kita ketemu dulu.
Kamu katanya kabur. Udah balik lagi.
Ini.
Emangnya kamu berani lawan Agus sama Yayat?
Kalau rame-rame, berani.
Kenapa kamu yang masak?
Bukan Ceu Edo.
Tadi bumbunya udah disiapin sama Tante Syahrini.
Mereka kira-kira bakal balas dendam nggak?
Mana berani mereka sama kita.
Mereka harus mikir 1000 kali buat balas dendam.
Mungkin dia mau minta ampun.
Urusan kita belum selesai.
Kamu di mana?
Di tempat biasa dulu saya store.
Kamu tunggu di situ.
Saya nggak jauh.
Udan masih nantang.
Assalamualaikum.

Dan rame-rame.
Setahu saya lancar.
Mau saya buatin kopi?
Ini kopi siapa?
Kok di depan saya?
Udah ketemu Gobang.
Tadinya Kang Gobang mau jualan nasi.
Tapi nggak jadi.
Kang Gobang udah dapat kerjaan baru.
Saya takut.
Ya Kang, sama-sama.
Kalau Gobang nggak jadi jualan.
Lebih milih kerja di tempat cucian mobil.
Ya udah, nggak apa-apa.
Tadi kan saya ngobrolnya di rumah Bubun.
Dengar semua obrolan saya sama Kang Gobang.
Kang Gobang udah lapar belum?
Kita makan dulu yuk.
Sayur bayamnya enak nggak?
Kalau mau kuliah makan dulu.
Nanti saya sampaikan ke Bubun.
Kalau Kang Mus ngasih modal ke kamu.
Memangnya kamu mau jualan apa?
Seperti yang kita obrolin kemarin.
Buka warung tenda.
Yang kamu jual apa?
Kalau Cecep udah ngomong ke Kang Mus.
Terus kamu jawabannya belum tahu.
Itu kamu namanya nyari masalah.
Jualan apa ya?
Kan yang punya rencana kamu.